Itu suka ngeroyok eh. Iya toh, Den? Iya kan? Mas. Pak Tatang tenang aja. Saya nggak akan kenapa-napa kok. Selma bisa denger saya kan? Sadar, Bi. Oh, Bibi pingsan. Ini gimana, Pak Tatang? Bi, buka mata.
Bi, Bi Salma. Ya Allah. Bi, Bi, Bibi bisa dengar saya kan, Bi? Woi, lu semua harus tanggung jawab. Cabut, cabut, cabut, Bi, woi, pengecut lu semua. Lu harus tanggung jawab. Bi, Bi bangun dong.
Bi, bangun dong, Bi, denger suara saya, Bi.
Bi, buka matanya, Bi.
Bangun! Villa Kencana Indah, Blok 1A, nomor 17. Alamatnya.
Gue udah sampai di rumah lo nih.
Kita langsung jalan aja ya.
Takut semuanya pada bubar.
Reva, kita tuh ke sana cuma buat mantau aja.
Kita gak ikutan rusuh antar geng mereka kok.
Kayaknya gue males ke sana deh.
Nanti kalau kita yang kenapa-napa gimana?
Aduh, udah deh Reva.
Kalau kita terus-terusan teleponan kayak gini.
Mending lo keluar cepat, oke?
Gue tungguin nih.
Itu cowok siapa ya?
Keren banget gayanya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Duh, kayaknya gue males deh.
Kalau kita ke rumah Boy.
Mendingan sekarang kita ke cafe aja deh.
Parno banget sih lo ke rumah Boy doang.
Udah lu santai aja, kan ada gue.
Nanti kita pantau mereka dari jarak yang aman.
Santai, tenang aja sama gue mah.
Ini den kompresnya.
Biar saya saja yang kompres.
Nggak usah, biar saya aja, nggak apa-apa.
Bi Salma bangun, Bi.
pelan pelan bi pelan pelan
Den Boy gak apa-apa.
Udah bantu.
Saya senang Bi Salma udah sadar.
Sekarang kita ke dokter ya.
bisa ma harus diperiksa
Gak usah, Den.
Ternyata bukan cuma muka Bi Salma yang sakit.
Tapi tangan Bi Salma juga kena.
Bi, ini harus tetap diobatin, Bi.
Bi Salma tahan sedikit ya.
Masih ada yang sakit lagi gak, Bi?
Gak apa-apa kok, Den.
Ini harus dikompres deh kayaknya.
Bi Salma dengerin saya ya.
Apa pun yang terjadi.
Demi keselamatan Bi Salma.
Gak mungkin, Den.
Bibi gak mungkin janji kayak gitu.
Jangan suruh Bibing janji kayak gitu.
Ya kenapa, Bi?
Apa susahnya sih nurutin permintaan saya?
Bibi udah janji sama almarhumah mamanya Den Boy.
Bibi akan ngelakuin apa aja buat Den Boy.
Bibi akan menjaga dan melindungi Den Boy.
Jadi jangan suruh Bibi janji kayak gitu.
Den Boy mau ke mana?
Ada urusan yang harus saya selesaiin sekarang juga, Bi.
Jangan kesal.
Sana, Den. Tolong jangan ke sana.
Mungkin di mata orang lain Bi Salma cuma ART.
Tapi buat gue, Bi Salma adalah keluarga gue sendiri.
Gue gak akan terima mereka nyakitin Bi Salma kayak gini.
Jangan pergi, Den.
Aku harus tetap pergi.
Mbak Tatang, tahan Den Boy biar dia nggak.
Tunggu, Den Mas.
Kenapa lagi, Pak Tatang?
Boy itu jangan ngotot untuk pergi toh, Den Mas.
Karena mereka itu wajahnya sangar-sangar dan mereka itu suka ngeroyok. Ya.
Pak Tatang tenang aja.
Hahaha, keren, sangat keren, Pol.
Kalau sudah naik motor gini, Den Mas tidak ada dua-duanya.
Den Mas ini kalau sudah naik motor jangan keren. Wah.
Lah aku ini disuruh Bi Salma untuk nahan Den Mas Boy pergi.
buka biarkan bewa
Kali ini gue gak akan biarin Mondi sama geng serigala kabur begitu aja. Gue bakal
Bikin perhitungan karena dia udah nyakitin orang yang selama ini gue anggap seperti keluarga gue sendiri.
Mah, aku udah cantik kan? Kamu itu selalu cantik dan sempurna, tau gak sih di mata mama?
Boy kok belum datang ya?
Ya paling bentar lagi sampai.
Kamu gak mau coba telepon Boy?
Ya, cuma sekedar bertanya aja sih. Di mana?
It's okay lah ya, Boy juga pasti gak akan marah kan?
Tetep gak diangkat-angkat, mah.
deng gelitik kedengar menurun